Dengan alasan tidak ingin membuat gaduh, namun penegakan hukum tetap berjalan.
Kejaksaan Agung masih merahasiakan waktu tepat eksekusi terpidana tahap ketiga.
Namun masalah transparansi ini digugat oleh sejumlah pihak yang masih berkukuh dengan pendapat menentang hukuman mati.
Lalu bagaimana evaluasi dua eksekusi mati sebelumnya?
Apakah ada efek jerah yang dihasilkan atau malah tidak berpengaruh sebenarnya?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Todung Mulya Lubis, advokat senior.
Selamat malam Pak Bang Mulya.
Kemudian Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR.
Dan juga Asep Iwan Iryawan, Akademisi Hukum Pidana.
Saya akan ke Bang Mulya terlebih dahulu.
Anda dalam akun Twitter Anda yang kita lihat begitu ya, dan juga beberapa pendapat dari politisi yang lain menyebutkan.
Pemerintah segera untuk transparan.
Apa yang Anda khawatirkan ketika ini dengan alasan Jaksa Agung hanya bilang bahwa agar tidak gaduh.
Anda bisa menerima ini tidak?
Saya tidak bisa menerima.
Dan saya sebetulnya ingin mengatakan satu hal ini.
Saya baru kembali dari.
Dari Kongres Hukuman Mati Dunia yang diadakan di Norwegia, di Oslo.
Memang ini jadi perdebatan.
Apakah eksekusi hukuman mati itu harus diumumkan atau tidak?
Di Cina itu dianggap rahasia negara.
Di Vietnam juga dianggap rahasia negara.
Tapi di banyak negara lain itu diumumkan.
Jadi dia transparan, dia terbuka, dia akuntabel.
Nah, memang tadi saya melihat di TV.
Yang ada di sebelah saya.
Yang mengatakan bahwa kewajiban itu tidak ada.
Kewajiban itu hanya pada keluarga.
Dan kalau itu orang asing, kewajiban itu kepada kedutaan besar, perwakilan kedutaan asing itu sendiri.
Tapi dalam membangun transparansi dan akuntabilitas.
Saya sih tetap menuntut supaya pihak Kejaksaan Agung, pihak pemerintah mengumumkan siapa-siapa yang akan dieksekusi.
Dan kapan eksekusi itu akan dilakukan.
Nah, mungkin Jaksa Agung kan sebagai Jaksa Agung.
Dia sudah punya data.
Dia sudah tahu siapa terpidana mati yang sudah menjalankan hukumannya dan menggunakan semua hak-hak hukumnya.
Sampai mungkin pada tingkat gerasi.
Dia tahu yang belum.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah.
Karena mengumumkan itu hanya memenuhi persyaratan transparansi.
Karena upaya hukum itu kan kalau dia sudah lakukan ya dia tidak bisa lakukan lagi.
Tinggal dilakukan eksekusi.
Jadi saya hanya ingin minta.
Sebenarnya untuk membangun.
Budaya transparansi itu penegak hukum juga harus memulai ya.
Oke, bagaimana Pak Arsul Anda melihat ini? Budaya transparansi.
Saya apa yang disampaikan Bang Mulya setuju saja.
Apa yang saya sampaikan bahwa tidak ada kewajiban hukumnya kan memang karena hukum positif kita.
Undang Undang Nomor 2 PNPS tahun 1964 memang meletakkan semangat, prinsip atau apa pun kita bisa menyebutnya itu.
Eksekusi hukuman mati itu dalam suasana ketertutupan sebetulnya ya.
Tapi barangkali itu kan memang undang undang yang kita buat sudah 64 itu.
Jadi Anda setuju ini dibuka saja Ketika saya bayi itu ya, gitu ya. Ketika saya bayi ya.
Nah, saya setuju semangatnya sebetulnya ketika kemudian perlu dilakukan transparansi.
Bahkan yang saya ingin adalah transparansinya itu bukan sekedar pengumuman.
Tetapi kan kita memang tidak bisa menutup mata bahwa ini yang namanya saja capital punishment ya, capital.
Yang tidak bisa di reverse kalau terjadi kesalahan.
Karena itu saya bahkan lebih jauh lagi.
keterbukaannya sebenarnya apa
Keterbukaannya itu dalam bentuk kalau perlu ada semacam kayak audit proses hukumnya.
Ada nggak di situ yang bolong sebelum eksekusi itu final say-nya itu mengatakan Anda saya dor.
Bahkan saya ingin mengatakan itu.
Karena saya terus terang barangkali kalau soal hukuman mati posisinya beda sama Bang Mulya.
Tetapi saya juga tidak ingin agar sebuah hukuman mati vonisnya dijatuhkan dengan sembarangan dalam satu proses peradilan yang juga katakanlah banyak bolong-bolongnya.
Anda ikut mendesak dong berarti kepada pemerintah agar terutama kepada Jaksa Agung sebagai eksekutor.
Agar segera mengumumkan jauh-jauh hari daripada nanti diumumkan pada menjelang hari H.
Bahkan bukan itu.
Saya nanti kalau dalam rapat dengar pendapat yang akan datang.
Itu saya ingin menyampaikan.
Sebetulnya itu sudah kita sampaikan ketika Kejaksaan Agung mengajukan anggaran.
Di tahun 2016 itu kan kalau tidak salah ada anggaran untuk eksekusi mati itu 14 loh.
Saya juga ingin tahu.
Kalau dia untuk mengeksekusi 10 orang.
Kenapa kok perlu 14 miliar gitu loh.
Nah, itu ini kan juga harus ini dulu kok costnya mahal.
Audit ke belakangnya begitu, evaluasi lebih komprehensif.
Di samping saya ingin juga ada evaluasi lah ya.
Karena ini semangat yang saya kira harus diletakkan tanpa harus menghapus hukuman matinya yang.
Tanpa harus menghapus.
Nah, nanti kita akan masuk ke bahasan itu. Tapi.
Tapi saya ingin lihat dulu dari pendapat Kang Asep.
Memang untuk transparansi harus diumumkan seperti di eksekusi tahap jilid pertama dan kedua seperti itu ataukah?
Ini alasannya adalah agar tidak ada kegaduhan.
Anda setuju dengan alasan Jaksa Agung seperti itu atau bagaimana?
Ini kita nggak usah bicara kegaduhan.
Ini masalah hukum.
Hukum pidana itu ajas legalitas.
Ini ada pelaksanaan hukuman.
Undang-undangnya ada yang disebut oleh Pak Asrul ya.
2 PNPS 64 dan 5 6.
Tata cara acara dan tempat itu ditentukan.
Bagaimana pelaksanaan eksekusi.
Memang hanya satu mengatur.
bagaimana pemerintah hanya kepada tuan
Keluarga atau penasihat hukum 3 hari sebelumnya.
Cuma dalam pelaksanaannya nih sejak kabinetnya Pak Jokowi ini mulai ngawur.
Ada eksekusi.
Ada gelombang ke satu, gelombang kedua.
Kenapa nggak ada gelombang tsunami sekalian kan?
Kayak tes masuk perguruan.
Perguruan tinggi diumumkan.
yang lebih menarik kepentingan yang ngawur lagi
Setiap ada isu reshuffle kabinet, selalu Jaksa Agung itu bikin ini.
Perhatikan aja datanya.
Setiap ada SL pasti muncul.
Karena sini kan biasa umumkan 3 hari beritahukan.
Jadi maksudnya ini lebih politis begitu ya?
Ya, yang salah itu justru itu.
Padahal eksekutif itu dengan sederhana dia beritahukan.
Nanti kalau misalnya diberitahukan 3 hari mereka memberitahukan ke Pak Bang Todung.
beritahu ke media nggak ada masalah
soalnya cerita cerita berbeda sih
Coba setiap gelombang satu, gelombang undang media ribut.
Nggak jadi jumlah berkurang, bertambah.
Jadi sebetulnya kalau mengutip Kang Asep.
Ini semua dimulai oleh Jaksa Agung.
Jaksa Agung bicara mengenai gelombang pertama, gelombang kedua, gelombang ketiga, ya kan?
Nah, kalau dia memang tidak mau memulai seperti itu.
Orang kan tidak tahu siapa yang akan dieksekusi.
Kapan eksekusi itu dilakukan.
Nah, kalau mau strict pada kewajiban hanya 3 hari menjelang eksekusi.
Tapi ini kan jauh-jauh sebelum hari sudah diumumkan.
Akan ada Itu yang
Satu kedua ya, yang satu kedua ya.
Nggak ada waktu nanti akan kalau akan nggak bisa udah sampai ujung. Malah.
Kita nggak tahu nama-namanya, malah sudah ada nama bocoran-bocoran.
Dan berubah-ubah, jumlahnya juga berubah-ubah.
Yang dikhawatirkan apa kalau misalnya itu?
Itu nggak ada kepastian.
Padahal eksekusi itu terhadap keputusan sudah BAT.
Bahkan melakukan PK, melakukan gerasi.
Yang saya takut satu lagi.
Bahwa Jaksa Agung juga mendapatkan kredit ya untuk eksekusi ya yang dilakukan sekarang ini.
Kredit politik ya Bang.
Nah, ini yang saya anggap ya, kenapa sih kita bicara mengenai nyawa manusia kok?
Terlepas dari itu salah atau tidak salah.
Terlepas dari itu sudah final atau tidak.
Ini kan bukan kita yang menjadikan itu sebagai sirkus.
Jaksa Agung sendiri yang menjadikan itu sebagai sirkus menimbulkan kegaduhan.
jadi gini ketika itu proses hukum yang harus dilaksanakan
Proses hukum yang harus dilaksanakan.
terlepas dari itu tidak setuju tidak akan mati
Tapi sekarang ketika eksekusi mati ini dianggap di poin tadi.
Ada keberhasilan pemerintah melaksanakan putusan.
Padahal ini hal lain yang harus dilaksanakan oleh jaksa sebagai eksekutor.
Tapi ketika pas pelaksanaan tadi dikaitkan dengan kepentingan kepentingan.
Bahwa ada dalam kabinet.
Jadi diam, maksudnya lebih baik diam saja.
Kalau memang ada pelaksanaan.
Di PNPS sudah dirinci, Pak Indra.
dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan itu dirinci bagaimana eksekusi
Bahkan lebih parah lagi.
Sekarang eksekusi dikumpulkan di Nusa Kambangan.
Eksekusi itu di mana dilaksanakan putusan.
Misalkan ya Tangerang, Tangerang, Jakarta Pusat. Sekarang di.
Masalkan di sana.
Itu undang undang mengatur loh.
Tidak boleh eksekusi.
Hanya diperdan oleh Kapolda di masing-masing wilayahnya.
Jadi maksudnya yang dikritisi di sini adalah.
Tidak disebutkan namanya.
Tetapi tetap diumumkan akan ada gelombang tiga.
ya akan ada akan ada
Gelombang tiga. Pada kewajiban aturan kan 3 hari sebelumnya.
kalau begitu menurut anda sekalian dibuka saja
Jadi jangan mendapatkan kredit politik ya.
Tapi juga tidak taat kepada asas.
Tidak membuka semua nama-nama itu.
Kapan eksekusi itu dilakukan.
Kalau tidak mau seperti itu ya udah.
Tunggu aja 3 hari menjelang eksekusi.
Jadi intinya Anda tidak akan keberatan.
Kalau kemudian tiba-tiba 3 hari.
Kalau Anda mengatakan saya keberatan atau tidak.
Saya tetap keberatan.
Karena saya menuntut transparansi dan akuntabilitas.
Nah, ini kan kita bicara mengenai prosedur.
Bicara mengenai tata cara.
Tata caranya seperti itu.
Undang-undang mengatakan seperti itu.
Oke, silakan kalau mau jalankan seperti itu.
Tapi apakah saya setuju atau tidak?
Apakah saya keberatan atau tidak.
Saya pasti keberatan.
Ini saya harus bedain.
Kita bicara jenis hukuman mati.
Berdua dengan Pak Pantonu sampai.
Sampai kiamat pun tidak akan pernah ketemu. Benar.
Tapi ketika bicara pelaksanaan mati.
Ya itu harus dilaksanakan.
tapi pas pelaksanaannya tadi
Tapi kan soal transparansi ini loh.
bisa kan sejak saat ini
Jangan tadi dimulai ada gelombang satu.
Gelombang kedua diumumkan menjelang selalu.
Kaitannya dengan reshuffle kabinet.
Coba akan mati 3 hari kemudian.
Media pun akan tahu, siapa pun tahu.
Sekarang kan akan.
Kalau akan sampai kiamat pun akan semuanya.
Kenapa jumlahnya berkurang? Mungkin ada salah satu yang masih.
tadi anggaran saya ajukan empat belas

16, 18. Kalau misalkan tadi anggaran.
14 nanti 16, yang dua dari mana anggarannya?
Kan pertanyaan juga bagi saya kan.
Kalau misalkan 3 hari.
ya akan tiga belas kan
Kan malah saya sebut nama.
misalkan freddy budiman akan
Akan, padahal sedang prosedur.
Ya walaupun kita menuntut.
Freddy Budiman harus masuk juga di situ.
Tapi sekarang jadi seolah olah tadi.
Ya selebrasi tadi.
Dikait-kaitkan dengan kepentingan kepentingan tertentu.
Bahwa ini ada keberhasilan pemerintah menegakkan hukum dengan cara melaksanakan eksekusi.
Saya kira ini kan tadinya sudah selesai begitu.
Bukan soal setuju atau tidak setuju, Bang Mulya.
Tapi ketika Anda tetap menuntut soal transparansi harus dibuka sejak awal begitu.
Nah, ini tetap menjadi berbeda lagi.
Kalau saya kan melihatnya begini.
Ini kan ada soal pendidikan hukum.
Ada soal pendidikan hak asasi manusia.
Kita ini sudah mengadopsi pasal-pasal dari Deklarasi Hak Asasi Manusia PBB.
Nah, di dunia ini lebih dari 140 negara sudah.
Menghapuskan hukuman mati.
Nah, saya hanya melihat bahwa kita perlu ke depan melakukan satu wacana pendidikan hukum.
Pendidikan politik, pendidikan hak asasi manusia.
Apa pun hasilnya, apa pun outcome-nya, itu soal kedua.
Apakah bisa kita berdebat dengan jernih, dengan terbuka, dengan cerdas mengenai persoalan persoalan seperti hukuman mati ini?
Nah, itu yang saya inginkan.
Nah, keterbukaan transparansi itu akan membantu wacana perdebatan yang lebih terbuka itu.
Baik, kita akan harus break terlebih dahulu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Bagaimana dengan dua eksekusi sebelumnya ketika dikatakan ini bisa diharapkan menimbulkan efek jera?
Bagaimana evaluasinya dari dua eksekusi terakhir ini?
Kami akan segera mengulasnya usai jeda berikut ini.
Sebelum berlanjut ke bahasan selanjutnya, saya ingin minta tanggapan dari Kang Asep dulu.
Kalau soal transparan tadi sudah dijelaskan.
Itu untuk sebuah diskusi bisa terbuka begitu ya.
Nah, bagaimana menurut Anda?
Apakah memang lebih baik transparan bahwa eksekusi ketiga ini akan nama ini dan ini?
Waktunya adalah tanggal sekian misalnya sejauh jauh hari seperti yang disampaikan tadi.
setelah diberitahukan ya kan kewajiban diberitahukan kepada pihak dan penasaran untuk tiga hari
Itu kan juga dia pasti mendengarkan.
Artinya ada transparansi di situ.
Cuma waktunya jelas gitu kan.
Harus transparansi emang harus.
Cuma waktu itu tadi kewajiban pertama kepada pihak keluarga.
Nggak mungkin dong media lebih tahu, keluarga nggak tahu.
Artinya setelah 3 hari diberitahukan.
Terus mungkin sebenarnya diberitahukan pada keluarga.
Ya konflik space atau apalah terserah.
Atau beritahuan kepada semua pihak.
Kepada penggiat anti korupsi.
Terdengar di publik begitu akhirnya.
Cuman sekarang ketika diumumkan ngomong jangan menjelang nanti, nanti, nanti.
Ya tadi menjelang resapel terus kan.
Kalau itu yang akan pernah selesai sampai kapan pun ya nanti semuanya.
kalau perspektifnya nggak seperti itu harus dijawab sama jaksa agung langsung
Saya teriak teriak berapa kali biar Prasetyo denger kok.
Oke, telepon dong, telepon dong. Belum ada.
kita tunggu ya mungkin provinsi kita bisa cek
Mudah-mudahan dia lihat lah. Ya.
Nah, sekarang saya ingin tanyakan, 3 hari cukup nggak waktu yang ada di undang-undang itu?
Begini, begini. Kalau soal apa yang ditulis dalam undang-undang itu apa yang ditulis dalam undang-undang.
Kita sih nggak bisa berdebat ya.
Nah, apakah itu cukup atau tidak? Kalau saya tetap dalam prinsip, karena saya tidak setuju hukuman mati.
Saya ingin memberikan seluas-luasnya kesempatan.
Kepada terpidana mati untuk memperjuangkan haknya.
Nah, saya ingin kasih contoh satu ya.
Di Jepang, ya, waktu saya di Oslo kemarin, ada kesaksian dari seorang yang dihukum mati.
Dia 47 tahun ditahan di penjara.
Tapi setelah 47 tahun keluar tuh bukti bahwa bukan dia yang melakukan pembunuhan.
Dan dia hadir di sana.
Jadi dia kan usianya sekitar 80 tahun.
Bayangkan 47 tahun ya.
Berjuang untuk bisa bebas dari jerat hukuman mati itu.
Oh, artinya transparansi ini dibutuhkan untuk memberi kesempatan kepada mereka menempuh jalur hukum lanjutan.
Dalam konteks di mana itu dimungkinkan.
Nah, di Jepang itu dimungkinkan.
Tiba-tiba ada novum, ada saksi yang muncul ya.
Nah, kalau itu tidak dimungkinkan memang dia tidak akan bisa melakukan apa apa juga.
Cuman saya akan tetap melihat bahwa perdebatan mengenai hukuman mati itu penting dilakukan secara publik dan secara kontinu.
Pak Arsul, bagaimana Pak Arsul?
Jadi sebenarnya transparansi dibutuhkan ini untuk kemudian memberi kesempatan seluas luasnya begitu ya.
Ketika mereka nama mereka masuk list, mereka mungkin bisa masih ada waktu untuk berjuang.
Tapi kalau 3 hari kan.
Kalau kita lihat yang ada dalam praktek, ini saya bukan belain Pak Jaksa Agung ya.
Tapi dalam konteks.
Walaupun sama sama koalisi pendukung pemerintahan gitu ya.
Tapi ingin saya sampaikan, merespon apa yang disampaikan oleh Bang Mulya.
Atau tidak kita dengar dulu jawabannya.
Itu bahwa sebetulnya kalau kesempatan.
Kalau saya soal 3 harinya itu harus direvisi, saya malah setuju.
ini undang undang udah tahun enam puluh empat ya
Saya belum bisa jalan itu udah lahir undang-undang gitu. Sudah.
Sudah 50 tahun lebih gitu kan.
Nah, jadi apa?
Saya kira undang undangnya perlu direvisi juga oke.
Tapi kan ke depan apa yang menjadi harapannya Bang Mulya, kalau kita lihat apa yang ada di RKUHP itu yang akan terjadi.
Di dalam RKUHP yang sekarang sedang kami bahas di DPR, itu hukuman mati.
Bukan lagi hukuman pokok.
Tetapi dia adalah pidana khusus.
Pidana khusus, di mana sifat kekhususannya?
Sifat kekhususannya harus dijatuhkan secara alternatif.
Secara alternatif itu artinya seseorang bisa dijatuhi hukuman mati.
Tetapi kemudian kalau dia menjalani, kan pasti harus menjalani hukuman penjara dulu.
Sampai 10 tahun ya.
Kemudian bisa berubah hukumannya.
Karena dia tidak mengulang tindak pidana, apalagi kalau ketemu bukti baru.
Jadi sebetulnya ke depan ini kalau RKUHP ini disetujui nanti sebagai undang-undang dan tidak berubah posisi soal hukuman mati.
Apa yang ada di dalam RKUHP ini sudah menjembatani antara Bang Mulyad di satu sisi yang anti hukuman mati dengan Pak Asep yang sangat mendukung hukuman mati.
Jadi saya kira Makanya dia duduk di tengah.
Nah, dan saya kira itu apa artinya prinsip kehati-hatian.
Artinya secara teoritisnya ini orang akan dihukum mati oke, tapi tidak akan dieksekusi mati kecuali dia katakanlah kayak Freddy Budiman.
Sudah dihukum mati tapi bisnis narkotikanya tetap jalan terus dari lapas.
Itu tidak ada pilihan.
Kalau kasusnya seperti itu.
Nah, kalau seperti itu, ini ingin saya tanyakan juga bagaimana.
Saya melihat itu, saya sebut itu Indonesian way.
Jadi cara Indonesia menyelesaikan persoalan yang sangat kontroversial seperti ini.
Jadi ada dua kubu sebetulnya.
Kubu yang disebut anti hukuman mati, abolitionist.
Kubu yang setuju hukuman mati, retentionist.
Nah, kalau di negara lain memang ya ini sangat jelas.
Tapi Indonesia tidak memilih di sini, tidak memilih di sini.
Jadi ambil jalan di tengah.
Di negara lain nggak ada itu ya?
Hukuman mati itu dijadikan sebagai hukuman khusus.
Pidana khusus dan dijatuhkan secara alternatif.
Ya, menurut saya ini jalan tengah yang bagus.
Karena memang persoalan hukum itu pada akhirnya tidak semata mata persoalan hukum yang tidak ada pengaruh politik.
Tidak pengaruh sosial, tidak Lain-lain. Pada akhirnya.
Menurut saya tidak mudah buat DPR, tidak mudah buat presiden untuk mengatakan.
Oh, saya setuju dengan yang ini, saya setuju dengan yang ini.
Nah, ini jalan tengah yang selalu kita ambil dari dulu.
Dan saya anggap itu ya mungkin untuk sementara ini adalah jalan yang paling baik.
Walaupun at the end of the day, saya tetap objektifnya menghapuskan hukuman mati.
Tapi ini paling tidak jalan tengah baik.
Asep dan saya objektifnya berbeda.
Kita tetap ingin mempertahankan hukuman mati walaupun harus Tadi katanya.
Tengah ya, tadi katanya tengah.
Saya tanya ke Kang Asep dulu.
Kang Asep, jadi kalau dengan yang disebutkan tadi sudah jalan tengah yang baik atau Anda menurut Anda bagaimana?
Ini kan masalah sekarang.
Bicara hukum matinya kan.
Nah, hukuman mati itu satu jenis hukuman.
Terlepas apa pun embel embel bersarat kayak ketentuan tersarat ya.
Hakim tidak akan mungkin menjatuhkan hukuman mati kalau nggak ada ancaman matinya di situ.
Karena hakim tidak menjatuhkan.
Tapi selama hukuman mati di tiap undang undang ini ada.
Dan sekarang tiap undang-undang itu yang baru kan maka yang nggak usah.
Yang terakhirlah kemarin apa tuh?
Kekerasan seksual, kebiri.
Matinya ada juga.
Ternyata politik hukumnya kan tidak menganut seperti RUKUHP yang akan jalan tengah.
Ternyata tidak konsisten DPR juga.
Sama sama presidennya kan.
RKUHP-nya buku satunya jadi.
ternyata masih ada
Semuanya kita sesuaikan dong.
Sesuaikan yang baru aja yang disesuaikan.
Nah itu juga.
Nah, sekarang makanya saya bilang kalau saya walaupun saya.
Maksudnya tetap ada begitu ya?
Selama ada hakim harus akan menjatuhkan kalau sesuai dengan kejahatannya.
Tapi kalau nggak ada, hakim tidak akan menjatuhkan hukuman mati sekali lagi.
Itu aturannya, Mas Indra.
Nah, sekali kembali kepada DPR apa?
Apakah DPR nanti yang terakhir juga mengandung hukuman mati atau nanti akan kembali ke
Konsep yang sebenarnya solusi daripada kedua kubu yang berbeda.
ya yang terakhir tadi itu ya
Nah, itu saya kira nggak ada masalah.
Tapi jangan sampai nanti misalnya memberi kesempatan kasus Budiman, kasus Ola itu kan berulang.
Udah mengajukan PK obat, ternyata gila juga kiloan gitu.
Nah, ini juga memang harus ada solusi bagaimanapun terhadap kejahatan kejahatan serius, kejahatan kejahatan luar biasa.
Yang berulang bahkan ya.
Berulang ya itu suka nggak suka.
Saya termasuk emang sampai kapan pun dengan Bang Todung akan berbeda terus gitu kan.
Tapi ya kalau soal Budiman.
Kenapa dia bisa melakukan bisnis narkoba di penjara?
Ini pertanyaan serius nih, Kang Asep ya.
Tidak mungkin seorang yang masuk penjara itu bisa melakukan bisnis kalau tidak ya, diberikan fasilitasi.
Nah, pertanyaannya siapa yang memberikan fasilitasi?
Pasti orang dalam kan?
Nah, tapi yang kena siapa?
Yang kena si Freddy Budiman.
Yang lain ini nggak kena nih.
Yang lain ini kalaupun kena dipindahkan.
Dikenakan sanksi administratif.
Nah, ini yang saya keberatan.
Makanya saya selalu mengatakan bahwa.
Terutama kejahatan narkoba.
Itu kejahatan kolektif.
Bukan kejahatan individual.
Nah, celakanya kalau Freddy Budiman mungkin dia otaknya.
Tapi banyak yang lain-lain itu cuma pengedar.
Itu yang jadi tidak fair.
Boleh tidak langsung masuk ke contoh contoh real seperti yang kita sedang bicarakan Freddy Budiman.
Katakanlah tadi memang soal siapa yang memfasilitasi dia melakukan bisnis dalam penjara.
Bukankah itu menjadi hal lain yang juga harus
harus ditangkap secara serius begitu ya
Tetapi soal Freddy Budiman bahwa dia menjadi otaknya lagi.
Itu bukankah ganjaran hukumannya misalnya katakanlah tadi sangat setuju dengan kasus ini adalah hukuman mati misalnya.
Kalau Anda sendiri melihatnya seperti apa?
Kalau saya jatuhkan hukuman seumur hidup ya tanpa remisi.
Biarkan dia menyelesaikan hidupnya di penjara.
Dan kalau perlu diasingkan di satu pulau.
Dijaga buaya lagi kalau.
Kebun binatang.
Kembali ke soal yang ditagih tadi, soal konsistensi tadi bagaimana Pak Arsul?
Kalau misalnya ternyata RKUHP-nya tadi disebut adalah jalan tengah.
Tapi beberapa hal yang lain tadi ternyata masih mencantumkan juga.
Ya kan begini.
Ini kan RKUHP itu kan dalam pembahasan.
Kalau kemarin kan yang terkait dengan apa.
Undang-undang kejahatan seksual ya.
Itu kan artinya memang perpu ya.
Begitu nanti RKUHP terutama buku satunya itu jadi yang
Yang mengatur ketentuan umum antara lain termasuk soal pemidanaan.
Nanti di buku 2 semuanya disesuaikan.
Yang mengatur tentang jenis jenis tindak pidana.
KUHP kita ini nanti terdiri dari dua buku.
Ketentuan umum dan di buku kedua tentang tindak pidana.
Nah, antara lain yang ketentuan pidana yang ada di semua undang-undang itu nanti akan disesuaikan satu-satu.
Sekarang kita coba masuk untuk mengevaluasi dua eksekusi yang sebelumnya.
Ada sebuah lembaga.
Lembaga juga dan beberapa pihak yang mengatakan.
Ayolah kita coba evaluasi dari eksekusi mati ini.
Seberapa besar sih efek jerah?
Karena yang dijanjikan dari Kejaksaan Agung.
Dalam ini kan pemerintah lewat Kejaksaan Agung bilang untuk efek jerah hukuman mati.
Nah, sekarang saatnya kita mengevaluasi ini agar bisa transparan.
Apakah memang Anda melihat, Bung Mulya,
Saya ingin lihat dari Bung Lia terlebih dahulu.
Apakah ini ada efek jerah yang dihasilkan dari dua eksekusi sebelumnya ini?
Ini kan debat klasik.
Dalam hukum pidana.
Pidana yang berat seperti hukuman mati itu menimbulkan efek jerah.
Tapi sejauh yang saya tahu, sejauh yang saya baca, dan banyak saya ketemu dengan beberapa ahli.
Tidak ada kaitannya ya, hukuman mati dengan penjeraan.
Jadi orang dijatuhkan hukuman mati tidak akan jera. Ya kan?
Tidak ada akibatnya sama sekali.
Dan saya melihat bahwa bisnis narkoba di Indonesia tidak pernah berhenti dengan segala macam.
Dan begitu banyak eksekusi yang sudah dilakukan.
Nah, di Amerika tidak pernah lagi dipakai alasan efek jerah.
Di Eropa tidak pernah lagi dipakai alasan efek jera. Nah,
Dan mereka itu yang menghapuskan hukuman mati?
Mengatakan bahwa tidak ada efek jerah dalam kejahatan kejahatan yang sudah dijatuhkan pidana mati.
Nah, mungkin ya Kang Asep tidak setuju, ya kan?
Mungkin Bung Asrul tidak setuju.
5% itu. Tapi ingat, saya harus bantah juga datanya ya.
Di Amerika Serikat itu, di Amerika Serikat dari 52 negara bagian, 31 ya, 31.
Itu masih mencantumkan hukuman mati dalam hukum pidana positif mereka.
Dan 11 negara bagian itu masih aktif melakukan eksekusi.
Hukuman mati. Tapi
Tapi Asul ya, saya satu catatan.
Eksekusi mati, pidana mati di Amerika itu tidak dikaitkan dengan efek jerah.
Nah, tidak dikatakan Nah, ini yang mau.
Saya sampaikan, Pak.
Jadi memang ketika kita bicara setuju atau tidak setuju hukuman mati.
Itu jangan pakai paradigma efek jerah.
Itu sudah deterrent effect, itu sudah ketinggalan zaman.
Ketinggalan zaman, lalu?
Jadi kalau bagi orang yang pro hukuman mati, ya.
Paradigmanya adalah kan kalau bagi yang anti hukuman mati.
Itu kan mengatakan, lihat ada hukuman mati itu tidak menimbulkan efek jera apa-apa.
Nah, kita harus balik paradigmanya.
Ada hukuman mati saja tidak ada kapok, apalagi tidak ada hukuman mati.
Itu akan meningkat.
Iya, itu harus seperti itu paradigma sekarang.
Setuju kalau logikanya dibalik seperti itu.
Saya sih agak-agak tidak menangkap logikanya.
Bagaimana Pak Asep?
Itu kan sudah saya katakan kan.
Minimal hakim dengan hukuman mati mengurangi lah perbuatan.
Jangan membandingkannya.
Kejahatan narkotika di Amerika, di Eropa tidak sama seperti di Indonesia.
Makanya kejahatan yang paling banyak dihukum Indonesia hukuman mati terhadap pelaku.
Walaupun narkobawan, narkobawati tadi.
Makanya keras hukumannya.
Di sana emang nggak kena hukuman mati hukum narkoba narkoba mati.
Jadi kalau dibandingkan jumlah hukuman mati dengan tindak pidananya.
Nggak sama dengan di kita.
Mengapa kita melakukan hukuman mati?
Karena narkobanya sangat berat modus operandinya gitu.
Bayangkan beberapa negara Eropa dan Amerika.
Yang dihukuman mati kebanyakan bukan itu kan.
Nah, di kita yang banyak yang akan dieksekusi para narkoba narkobawati.
Kejahatan efek jerah.
Bayangkan, Wenda. Mengapa sekarang ada efek jera?
Ya tadi yang dikatakan mas.
Mereka di LP itu bukan masalah jerah atau tidak jerah.
justru yang mereka melakukan hukuman mati
Melakukan perbuatan bersama sama oknum orang LP.
Bersama jaringannya, bersama backingnya, bersama mafianya.
Yang tidak pernah dilakukan.
Coba kalau cepat cepat dulu.
Sekarang harusnya begitu ya? Harusnya.
Ajas peradilan sederhana mudah biar ringan kan.
Kalau sudah berkekuatan hukum.
Sudah ngajukan gerasi, sudah ngakui.
Udah ngakui didiamkan.
Seperti Nusa Kambangan kepala LP-nya.
Ada pencucian uang.
Ya itu ada pembiaran di LP.
Kalau begitu tidak memberi kesempatan bagi.
Kejahatan narkoba memang tidak pernah dieksekusi mati di Amerika.
Di Eropa juga tidak.
Itu memang dijatuhkan hukuman mati di beberapa negara bagian.
Tadi disebut ada 32 negara bagian di Amerika.
Tapi tidak semua menjatuhkan hukuman mati.
Melakukan moratorium cukup banyak, ya kan.
Nah, jadi hanya belasan yang masih melakukan hukuman, menjatuhkan hukuman.
Yang 11 tadi disebut itu ya.
Dan jumlahnya nggak banyak kayak kiloan di kita.
Pola-pola Freddy, pola olah itu kagak ada di sana.
Berbeda di situ ya, berbedanya di situ ya.
Oke, nah tetapi kalau.
Ini kan begini tadi katakanlah sudah tidak relevan lagi.
Kalau yang pro hukuman mati katakanlah tidak relevan lagi.
Sama juga yang kontra hukuman mati menyebut bahwa.
Tidak ada hubungannya efek jerah dengan.
Tapi kalau pemerintah presiden dalam hal ini.
Mengatakan darurat narkoba, lalu kemudian banyak dilakukan hukuman mati.
Ini bukankah tujuannya adalah efek jerah?
Tadi pemerintah kita saja sepakat bahwa ini adalah.
Harus dipisah, Mas Indra.
Pemerintah hukuman mati yang memerintahkan hukuman mati bukan pemerintah.
Bukan presiden siapa pun DPR mati mati.
Kalau hakim nggak mati ya nggak bisa.
Saya ada usul begini.
Darurat narkoba ini ya apa betul atau tidak?
Saya sih ingin melihat dampaknya.
Hukuman mati ada dampaknya atau tidak?
Nah, di Malaysia juga ada masalah yang sama, Kang Asep.
Malaysia itu pemerintahnya meminta expert internasional untuk melakukan studi.
Mengenai dampak hukuman mati dalam bisnis narkoba ini.
Dan itu sudah dikeluarkan sekarang hasil studinya.
Yang melakukan siapa? Profesor Roger Hood.
Ahli yang sangat dihormati di dunia.
Nah, saya juga ingin pemerintah Indonesia coba dah.
Kalau mau ya, minta expert internasional yang dihormati di dunia.
Untuk melakukan studi.
Nah, kalau itu apa pun hasilnya nanti studi itu.
Ya, kita ikutin hasil studinya itu.
Kalau mau melakukan seperti itu.
Tapi kalau tidak ya kita akan berdebat apakah itu betul betul darurat atau tidak.
Apakah angka-angka yang ditampilkan itu valid atau tidak.
Sahih atau tidak.
Nah, ini yang saya kira sih masih tetap belum settle di Indonesia ini.
Tapi presiden sendiri sudah mengatakan darurat.
Memerangi perang melawan narkoba.
Kalau saya sebenarnya bukan darurat, ini bencana.
Bencana narkoba karena apa?
Yang terlibat tidak hanya bandar narkoba, jaringan-jaringan yang tadi berperan.
Karena uangnya itu gede bahkan mengalir kepada kekuasaan kekuasaan tertentu.
Kepentingan tertentu yang ada pembiaran.
Selama ini didiamkan tidak kata Bang Todung.
Ada ahli narkoba harus selesaikan membandingkan dengan ahli dari luar.
Kita akan selamanya begini gitu kan.
Orang akan melihat selalu akan melihatnya bukan apa.
Jumlah yang dibawa kiloan akibatnya ya hakim juga terpengaruh kan.
Ya matiin aja karena sudah ada jurisprudensinya kan.
Nah, selama memang pemerintah tidak belajar bahwa peredaran narkoba tidak melibatkan oknum.
Aparat, oknum kekuasaan, oknum apa siapa yang bermain dari awal sampai akhir.
Selamanya kita akan debatnya begini terus.
Kalau darurat, katakanlah kemudian setelah dilakukan penelitian itu.
Akhirnya memang benar-benar darurat kondisinya.
Hukuman mati menjadi tetap tidak setuju Anda atau menjadi setuju kemudian?
Saya sih saya secara kategoris tidak setuju hukuman mati ya kan. Saya
walaupun itu kondisinya memang akhirnya ditemukan bahwa kondisinya
Presiden kan mengatakan begini, 40-50 orang meninggal setiap hari ya karena narkoba.
Nah, saya kasih kita mesti melihat secara lebih jernih.
Nah, ini kita masuk soal teknis.
Apakah pembeli narkoba itu, ini Kang Asep ya, memang membeli ya dipaksa?
Kan ada free will di situ.
Nah, apakah dia mati itu hanya kena narkoba?
Apakah tidak ada penyebab yang lain?
Apakah tidak ada sakit yang lain?
Ini banyak hal yang masih bisa diperdebatkan, dipertanyakan.
Jadi kita memang mesti harus hati-hati untuk mengatakan.
Apakah betul 40-50 orang penderita pencandu narkoba itu meninggal karena narkoba?
Saya kasih, saya bukan ahli, saya bukan dokter.
Dokter yang bisa tahu, ya kan?
Ya, saya kira sih apa, saya setuju saja.
Tetapi artinya menurut saya tidak pas juga kalau kita sama sekali meragukan.
Angka-angka yang ada dari pemerintah.
Loh, sebenarnya penggajian UI loh.
Ya, karena itu juga yang di apa betul sekali yang dipakai oleh BNN.
Itu juga adalah para expert dari UI.
Jadi bukan hasil apa?
Penelitian dari BNN atau Kemenkes sendiri.
Ya, itu memang Jadi memang prevalensi.
Anda memang kondisinya memang sangat mengkhawatirkan.
Betul, kalau.
Data yang ada sekarang ini.
Kita sih memang bisa berdebat soal istilah darurat atau apa.
Tapi bahwa luar biasa dan prevalensi itu semakin membesar itu iya.
Kalau kita melihat datanya dari tahun ke tahun.
Oke, baik, kita akan tahan dulu, nanti kita akan lanjutkan lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Melihat eksekusi yang pertama dan juga eksekusi yang kedua, Indonesia.
Itu negara-negara di mana asal dari para.
Terpidana. Nah, bagaimana menurut Bang Mulya kalau melihat
Ketika pemerintah kita masih berkukuh dengan kondisi.
Seperti ini terus. Ini terus dilakukan, ada eksekusi, tahap ketiga nanti tahap keempat.
April dan lain sebagainya. Dampaknya.
Menurut Anda seperti apa? Eksekusi mati itu pasti akan
Dikritik di dunia, ya, terutama oleh negara-negara yang sudah menghapuskan hukuman.
Mati dan juga organisasi hak asasi manusia internasional. Nah, sebelumnya pada gelombang
Pertama dan kedua, yang dieksekusi itu adalah selain warga negara Indonesia, warga negara asing yang datang dari negara-negara yang sudah menghapuskan hukuman.
Mati. Jadi abolitionist countries. Nah, dalam gelombang ketiga dari bocoran nama yang berada di media.
Ditulis apa di publish di media, mereka yang bukan orang Indonesia yang akan dieksekusi itu adalah dari negara yang masih mempertahankan hukuman.
Siapa mereka? Negara Cina, ya, Pakistan, dan Nigeria. Nah, mereka ini masih mengandung hukuman.
Mati. Jadi Indonesia ini belajar dari pengalaman gelombang pertama dan kedua, nggak lagi eksekusi dari terpidana dari Australia, ya, dari Prancis.
Prancis, dari Brazil. Nah, itu yang mereka lakukan sekarang. Nah, dipilihlah Pakistan.
Nigeria, dipilihlah China. Yang di sana masih ada hukuman mati. Ya. Ya. Maksudnya berarti apa ini? Ada sengaja politis. Pemerintah akan bilang, lu nggak boleh protes dong. Kamu aja masih melakukan.
Ada unsur tidak objektif dong ketika memilih siapa terpilih. Saya nggak mau mengatakan itu. Yang saya mau katakan adalah pemerintah ini mau mengeksekusi, tapi tidak mau mendapat kritik. Tapi pemerintah salah. Walau
Itu datang dari Pakistan, dari Cina, dari Nigeria.
Banyak ditelepon oleh dubes-dubes, oleh kedutaan-kedutaan, oleh pihak-pihak lain. Loh, ini.

tapi untuk bandar bandar jatuhkan mati saya berani taruhan gitu kan
Dihidupkan lagi di Gregg versus Georgia. Nah, artinya adalah pandangannya, kalau saya lihat, kenapa kok di Amerika tetap dipertahankan? Kalau kita lihat dari puling-puling yang ada di death penalty center itu, karena
Memang 70% lebih ya masyarakat di negara-negara bagian itu masih mendukung ada hukuman mati. Nah, sampai sekarang ya DPR kecuali dari Bang Mulya dan teman-teman atau teman-temannya Bang Mulya.

tapi kalau yang lain oke lah pernah ada kesesatan

Eksekusi, entah WNI, WNI-nya warga negara Indonesia, WNI-nya warga negara Iran, WNI-nya warga negara India kan, tidak melihat pemerintah. Tapi kan kalau sekarang apa yang dikhawatirkan oleh Bang Todung bahwa sekarang.

Siapa pun ya matikan gitu kan. Nah, kalau sekarang lihatnya nanti yang tidak setuju, nggak setuju, lama-lama nanti yang tertumpuk yang nggak setuju kan. Nah, padahal hukum harus dilaksanakan, suka setuju atau tidak setuju itulah pelaksanaan putusan. gitu kan. Oke, cepat atau lambat bahkan juga harus dilaksanakan gitu kan. Tapi kalau mantan hakim memang lebih tegas gitu ya. Ya karena daripada sekarang strategi kan.

Kondisinya kemudian dibalik, mungkin ada kepentingan dari pemerintah ketika.

Dia transparan dan kemudian bukti buktinya memang mencukupi untuk pembuktian sebuah tindak pidana kejahatan yang kemudian dihukum mati.

Saya sudah pernah katakan, kalau ada yang salah bandar narkotika, saya akan ikut menjadi pendukungnya Bang Todung. Oh, gitu. Dicatat ini begitu bagaimana? Untuk bandar ya, sekali untuk bandar narkotika. Ya, saya sih ada pengalaman, ada kasus.
Kasus yang saya tangani, tapi saya nggak ingin bicara mengenai kasus ya dalam kesempatan ini. Sebagai contoh misalnya. Saya hanya ingin bicara mengenai sinyalemen umum.
Apakah sistem peradilan di Indonesia itu sudah cukup independen?
Cukup fair, cukup bersih atau tidak.
Nah, kalau misalnya kita melihat ya banyak sekali survei ya.
Mengenai lembaga peradilan.
Masih banyak ketidakpercayaan.
Masih banyak tuduhan.
Masih banyak tudingan mengenai korupsi, kolusi, ketidakindependenan lembaga peradilan.
Nah, itu saja yang saya mau lihat, ya kan.
Nah, jadi saya tanpa bicara mengenai kasus yang khusus, yang spesifik ya.
Saya menganggap kemungkinan apa yang disebut.
nah ini kan
Putusan yang salah.
Nah, tadi dikatakan oleh Bung Arsul.
Ya, wrongful judgment itu dimungkinkan karena sistemnya atau karena individunya.
Nah, selama ini ya kita catat dan kita perhatikan ya.
Menurut saya sih seharusnya ada ruang untuk mempertanyakan.
Tidak bisa diterima absolut begitu saja.
Ya mungkin tidak ada hak kita untuk bertanya.
Mengenai keabsahan keadilan dari putusan yang dikeluarkan oleh pengadilan.
Nah, saya sih masih meragukan ya sistem peradilan Indonesia.
Ini buktinya aja banyak sekali kasus.
tapi gini ya mas indra
Kalau untuk yang pernah narkoba ya yang terhukum mati.
Semua sudah mengajukan gerasi.
Berarti dia menyatakan pengampunan dia telah melakukan.
Narkoba sekali lagi ya.
Yang dihukum mati itu semua hampir semua mengajukan gerasi.
Nggak mungkin mereka ada eksekusi kalau dia nggak mungkin langsung mengajukan gerasi.
Bagaimana kekhususan ini?
Ya, untuk narkoba. Yang bandar.
Kalau soal gerasi itu kan ada undang-undangnya sekarang.
Jadi ada batas waktunya.
Kang Asep.
Betul, satu tahun.
Kalau dia lewat batas waktu dia nggak bisa gerasi.
Jadi ini juga ada hambatan.
Jadi apakah orang mengajukan gerasi itu ya.
mengakui dan minta pengampunan
mengakui atau tidak
Tapi dengan putusan MK yang terakhir nggak berlaku.
Memang diwajibkan baik undang-undang.
Oleh undang-undang untuk mengajukan gerasi.
Kalau tidak ya lewat jangka waktunya.
Ini memang tidak akan pernah ketemu ya.
Hukum itu berkembang karena kita perbedaan pemikiran.
Tapi secara eksistensi keberadaannya sudah MK udah putus.
Yang diajukan oleh beliau.
Baik, tapi nanti kita nantikan yang katanya jalan tengah tadi.
Tidak hanya itu.
Eksekusi jadi apa enggak?
Itu kita tunggu nanti.
Kang Asep.
Dan juga Pak Arsul telah bergabung.
Di CNN Indonesia Prime News.